Ya, kita berjumpa dalam Insight. Topik kita kali ini mengenai minat baca masyarakat di Indonesia.
Para ahli pendidikan dunia menyoroti kebutuhan pendidikan di masa depan itu berporos pada kemampuan nalar.
Yang mencakup daya pikir logis dan yang berkaitan erat dengan literasi.
Laporan UNESCO untuk tahun 2006 tentang literasi dunia menyebut hak literasi itu sebagai bagian esensial dari hak pendidikan.
Terpenuhinya hak literasi memungkinkan kita mengakses sains, pengetahuan, dan juga teknologi.
Nah, sayangnya minat membaca masyarakat Indonesia ini masih terbilang sangat rendah.
Literasi masih banyak yang berparadigma pada kemampuan membaca dan menulis semata.
Dan upaya menumbuhkan kesadaran literasi bangsa Indonesia akan menjadi fokus bahasan kita dalam Insight malam ini.
Bersama saya, Desi Anwar.
Responden menyatakan membaca buku itu menjadi kebiasaan rutin. Jadi hanya 39%.
Sementara 47% mengatakan bahwa hanya terkadang membaca.
Sementara 14% tidak rutin membaca buku.
Sementara itu buku fisik itu juga masih menjadi pilihan utama bagi pembaca.
Ada 67% yang mengatakan lebih suka membaca buku fisik.
Sementara 33% membaca buku digital.
Sementara itu untuk mendapatkan buku yang dibaca, responden melakukan sejumlah cara, yaitu.
Persen mengatakan mereka membeli buku, sementara 13% meminjam.
Dan ternyata ada 9% yang mengunduh secara ilegal.
Bagus minat bacanya, tapi cara caranya mungkin kurang terpuji ya.
Selanjutnya sebanyak 81% responden membeli kurang dari dua buah buku dalam satu bulan.
Itu membeli lebih dari 5 buah buku dalam satu bulan.
Untuk membeli sebuah buku dibutuhkan dana mulai dari puluhan ribu rupiah hingga lebih dari 1 juta rupiah.
Sebanyak 32% responden mengeluarkan uang kurang dari Rp50.000.
Persen mengeluarkan antara 150.000 rupiah.
Dan 12% ternyata rela untuk mengeluarkan lebih dari 1 juta rupiah.
Ini pasti buku impor ya, sehingga harganya juga lebih mahal.
Kebiasaan membaca buku berbahasa Inggris memang masih sangat kecil dibanding buku berbahasa Indonesia.
Persen responden lebih sering membaca buku berbahasa Indonesia.
Sedangkan buku berbahasa Inggris hanya 20%.
Mungkin faktor mahal atau tidaknya ini menjadi alasan ya.
Dan dari berbagai jenis buku, ternyata buku fiksi.
Yang paling banyak disukai oleh para.
Di mana 63% mengatakan lebih menyukai buku fiksi.
Sementara 37% menyukai buku non fiksi.
Dan untuk tema buku, tema petualangan disukai oleh 42% responden.
Buku motivasi atau panduan sebesar 20% responden yang menyukainya.
Sementara tema-tema seperti percintaan 19%.
Dan 15% menyukai buku yang.
Sifatnya lucu-lucu atau komedi.
Penggunaan bahasa yang tidak baku dalam sebuah buku juga dapat berdampak terhadap pembacanya.
Kita lihat 28% merasa terganggu oleh bahasa yang tidak baku.
Sementara 30% terkadang saja.
Sementara lumayan cukup banyak ya.
Persen merasa tidak terganggu sama sekali dengan bahasa yang tidak baku.
Ya, pemirsa, memang membaca sudah seharusnya.
Menjadi budaya untuk memenuhi kebutuhan informasi dan juga memperkaya wawasan kita.
Apa dan bagaimana upaya yang dapat dilakukan oleh pemerintah serta masyarakat untuk meningkatkan minat baca di Indonesia?
Akan kita ulas lebih dalam sesaat lagi. Ya, masih dalam Insight pemirsa, akses buku yang minim hingga paparan media dan games online yang kurang.

Bagaimana peran pemerintah Indonesia dalam meningkatkan minat baca masyarakat, khususnya
Kepala Subdirektorat Pendidikan Keaksaraan dan Budaya Baca dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Samto. Halo Pak Samto. Halo, itu angka-angka menyedihkan kalau kita lihat. Peringkat nomor 60 dari 61, 70, 69 dari 76, jadi 0,001. Satu orang.
Dari 1.000. Bagaimana reaksi Pak Samto kalau kita melihat angka-angka seperti ini terhadap minat baca di Indonesia? Betul, Mbak Desi, ini menjadi keprihatinan kita, terutama.
Dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Angka ini sungguh sebagai.
Suatu pukulan telak lah istilahnya. Padahal kalau kita lihat angka melek aksara kita itu sudah 96,3%. 96,3%. Melek aksaranya. Ya, artinya orang-orang yang bisa baca. Tapi yang membaca ternyata
Kecil sekali. Nah, ini dari berbagai.
Survei internasional kita selalu di literasi ini selalu rendah. Termasuk di sekolah dari indeks PISA kita. Iya, dan Pak Samto tadi kan disebut kita sebenarnya sudah literasinya 96,3% ya. Tapi kita kan sebagai negara dengan hampir 260 juta penduduk, beribu pulau dan
Sebagainya. Kira-kira di mana yang masih memprihatinkan?
Buta huruf ya. Jadi gini, dari segi
Yang masih buta huruf.
Itu yang ada di pinggiran-pinggiran. Dan ini yang Masih. Jadi masih ya di situ. Dan ini.
Tidak apa ya, akses terhadap.
Bahan bacaan juga sangat kurang.
Nah, oleh karena itu.
Dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Minat baca dan daya.
Baca. Iya, Gerakan Indonesia.
Membaca persisnya. Jadi.
Gerakan besarnya gerakan literasi.
Nasional. Gerakan literasi.
Nasional itu ada.
Tiga core-nya, yaitu gerakan literasi sekolah.
Gerakan Indonesia Membaca.
Dan gerakan membaca.
Di dalam keluarga. Ya, coba kita mulai.
Di sekolah dulu karena biasanya kalau masalah.
Literasi, baca dan.
Itu biasanya di bangku sekolah dulu kita mulai.
Apa apa saja yang.
Dilakukan strateginya dan tujuannya.
Persisnya untuk apa?
Jadi untuk sekolah.
Kita mengadakan gerakan literasi sekolah itu.
Membaca 15 menit.
Sebelum pelajaran dimulai.
Dan itu bukan.
Buku mata pelajaran.
Buku non pelajaran. 15 menit. 15.
Kenapa angka 15 menit ini?
Ini Karena
Kalau maaf ya, kalau di telinga saya ini kok hanya lima.
Menit gitu. Ini untuk
Pembiasaan. Jadi kita akan bertahap.
Jadi pertama pembiasaan.
Menit sebelum pelajaran.
Nanti secara perlahan-lahan.
Akan kita lakukan dengan.
Proses pemahaman. Setelah itu.
Pembelajaran. Jadi memang.
Yang pertama ini harus kita biasakan. Kita tidak bisa.
Sekian jam karena jam sekolah.
Sudah cukup padat. Jadi.
Taruh kata anak-anak masuk jam 7.
Dia jam 7 kurang seperempat sudah.
Masuk untuk membaca. Jadi
Minute ini minimal ya. Dan ini
Harus dilakukan setiap hari sebelum.
Cara cara seperti ini sebenarnya.
Diinspirasi dari mana dan metodenya?
Ini apakah sudah teruji atau
Mungkin kita mencontohnya dari negara lain.
Yang pernah memiliki strategi yang
Sama untuk meningkatkan minat baca.
Kita kalau melihat.
Yang tadi dari survei.
Nation itu kan yang tinggi itu kan.
Di negara-negara Skandinavia. Iya, Finlandia.
Itu kan di sana kan.
Semua di sana. Itu.
Membaca itu mulai dari keluarga.
Orang tua membacakan bacaan-bacaan.
Kepada anaknya. Ya, sebelum tidur.
Biasanya berdongeng. Nah, ini di sekolah.
Diharapkan untuk kelas-kelas awal.
Itu bukan anak yang baca, tapi guru.
Jadi untuk kelas-kelas awal.
Dan seterusnya itu sudah anak-anak sudah.
Diberikan pilihan bahan bacaan.
Nah, kalau di.
Menit ini boleh buka.
Apa saja? Ya berarti.
Yang di luar buku. Ya, di luar buku.
Tapi berarti satu anak.
Harus pegang satu buku kan?
Kalau di kelas awal tidak harus.
Kalau misalnya kelas 4 kan harus baca sendiri. Nah, ini.
Jadi setiap anak pegang buku.
Dan apa pun saja boleh.
Enggak, ya harus ada kriterianya.
Kriterianya apa apa saja?
Jadi harus sesuai dengan.
Ada penjenjangan buku bacaan.
Yang ada di sekolah. Karena.
Di sekolah kan harus dijaga dengan.
Ya, jadi cocok.
Lah untuk usianya.
Kita sudah ada.
Penjenjangan, ada bantuan.
Berbagai pihak untuk penyenjangan buku bacaan ini. Iya.
Berarti kan harus.
Ada penyediaan bukunya kan.
Nah, ini bukunya memang disediakan oleh sekolah.
Atau apakah anak-anak itu didorong?
Untuk memiliki buku sendiri dibawa dari.
Rumah yang penting sesuai dengan.
Usianya dan Jadi gini.
Untuk yang di sekolah.
Kita bekerja sama dengan.
Yang sudah banyak.
Membantu ini dari USAID. USAID.
Itu sudah membuat.
Coba buku-buku kita.
Buku-buku cerita kita untuk anak-anak.
Kemudian disumbangkan ke sekolah-sekolah.
Dari kementerian sendiri ada.
Perbukuan, pusat perbukuan.
Di situ juga membuat penjenjangan.
Buku. Jadi tidak sembarang.
Buku yang bisa masuk sekolah itu sembarang, tapi harus.
Cocok untuk kelas berapa.
Dan buku itu milik sekolah nanti?
Jadi ada semacam perpustakaan lah.
Yang dibangun. Jadi nanti di setiap
Kelas itu di samping ada perpustakaan.
Sekolah, di setiap kelas itu.
Ada rak yang nanti akan dibaca oleh.
Anak-anak di situ.
Ya, kita lihat di Surabaya ini sudah diterapkan.
Yang cukup sukses ya. Targetnya itu.
Seperti apa nantinya? Kapan?
Akan bisa diterapkan ke seluruh sekolah-sekolah.
Di Indonesia? Jadi ini.
Bertahap, Mbak Desi.
Untuk di sekolah ini targetnya.
Sampai 2019, ada tahun.
Ada di Indonesia sekitar 5.000.
Kemudian secara bertahap nanti.

Ini dimulai rata-rata di
Sekolah sekolah yang sudah.
Rujukan ya. Karena kalau
Kita membuat ini kan harus apa?
Dari yang sudah.
Dulu. Iya, dan yang sudah memang.
Dengan baik dan menjadi kebiasaan ini. Tapi.
Kalau perlu silakan dijawab sekarang.
Saya matikan. Tadi kan.
Salah satu yang bagian.
Dari Gerakan Literasi Indonesia ini.
Selain di sekolah, ada juga kan.
Meningkatkan minat.
Minat baca di rumah ya.
Ini apa yang kira-kira bisa
Dimulai dan strateginya seperti
Apa? Karena kan lebih sulit ya untuk.
Mengontrol apa yang berlangsung.
Di rumah dan juga mungkin memaksa.
Atau mendorong orang tua untuk.
Sebelum tidur membacakan.
Benar Mbak Desi. Jadi awalnya.
Memang kan ada anggapan bahwa.
Keluarga itu wilayah private kan.
Gerakan membaca di keluarga ini.
Kita bukan berarti ngajari keluarga.
Tetapi kita padukan.
Yang di sekolah. Jadi.
Ekosistem sekolah kita bangun bahwa.
Sekolah itu bukan hanya kewajibannya guru.
Dan kepala sekolah, juga keluarga.
Jadi apa yang terjadi di sekolah.
Kita juga sosialisasikan pada orang tua.
Ketika orang tua ngantar.
Anak-anaknya kita sediakan juga buku di.
Nah, nanti ada pertemuan-pertemuan.
Orang tua yang kita.
Supaya orang tua nanti mau menyediakan.
Buku di rumah, mau membacakan.
Cerita kepada anak-anaknya.
Jadi selain membelikan mainan.
Mereka juga memberikan buku ya.
Kira-kira sudah dimulai di mana-mana?
Sebenarnya seluruh Indonesia.
Itu sudah ada. Kita lima.
Sekolah di seluruh Indonesia.
Setiap kabupaten sudah ada. Tapi memang.
Tapi ini kan harus ada.
Terus menerus bersama orang tua si anak-anak.
Jadi kita piloting itu.
Khusus dengan orang tua, kita.
Di 5.000 sekolah.
Kita ekosistemnya kita bangun.
Jadi masyarakat, orang tua dan.
Sekolah. Jadi setiap
Saat juga orang tua juga membaca.
Di sekolah. Kan.
Sambil menunggu di situ ada pojok baca.
Kemudian setiap saat ada.
Pendidikan itu juga di.
Diterapkan kepada orang tuanya. Kalau hanya yang
Mengajar di sekolah, nanti sekolah di rumah.
Tidak menanamkan nilai-nilai yang sama di sekolah.
Nanti juga akan menjadi.
Kontradiksi. Baik, wah menarik sekali ya ini.
Inisiatif untuk meningkatkan minat baca.
Dan juga meningkatkan literasi.
Di Indonesia dan targetnya ini.
Pada tahun 2019 itu.
Termasuk ini ya, jadi Pak Menteri juga ada tawaran supaya enggak dulu lah, kita nanti jangan mempermalukan. Jangan dulu, ya. Jangan mempermalukan. Jangan dulu ya. Yang penting kita terapkan dan lihat hasilkan. Kita istirahat sebentar ya Pak Santo, tapi kita akan.
Teruskan diskusi kita karena masih.
Panjang perjalanan.
Kita dalam program ini untuk membahas upaya menumbuh.
Minat baca masyarakat Indonesia. Setelah informasi berikut, tetaplah bersama Insight. Ya, masih bersama Insight, topik kita kali ini mengenai minat baca di Indonesia dan memang minimnya budaya.
Membaca di tengah masyarakat Indonesia itu disebabkan.
Disebabkan oleh berbagai hal, misalnya selain kurangnya kesadaran, akses terhadap buku-buku khususnya di sejumlah daerah.
Dan di pelosok negeri pun masih terbilang sulit. Nah, menurut data dari Ikatan
Diterbitkan di Indonesia. Kondisi industri perbukuan di tanah air ini ternyata.
Masih jauh dibanding negara-negara lain, misalnya di India, Federation of.
Indian Chambers of Commerce and Industry mencatat penerbitan di India itu mencetak sedikitnya.
Judul setiap tahun. Sementara di Tiongkok diperkirakan menerbitkan sekitar
40 ribu judul buku per tahun. Jadi bisa dikatakan Indonesia masih ketinggalan lumayan ya dibanding negara-negara.
Berkembang lainnya. Kita akan lanjutkan perbincangan bersama Kepala Subdirektorat.
Pendidikan Keaksaraan dan Budaya Baca dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Samto. Tadi Pak Samto sudah menjelaskan sekarang.
Indonesia memiliki yang namanya Gerakan Literasi Nasional.
Dengan target untuk meningkatkan minat baca di masyarakat, di sekolah dan juga di rumah-rumah.
Tapi cara untuk meningkatkan atau membuat Indonesia literate ya, masyarakat Indonesia sendiri sebagai masyarakat yang memang gemar membaca buku bukan karena dipaksa, tapi memang ini merupakan hal yang penting yang harus kita miliki. Bagaimana, Pak Santo? Ya, jadi kalau kita tadi kembali ke survei yang kita 60 dari 61, sebenarnya kalau kita lihat dari
dan jumlah perpustakaan itu juga sangat minim dibanding dengan jumlah penduduk yang kita miliki
Oleh karena itu kita juga melakukan gerakan literasi masyarakat, yaitu Gerakan Indonesia Membaca.
Ini kita mengapresiasi atau mendorong semua pegiat literasi, komunitas-komunitas literasi untuk terus bergerak.
Jadi termasuk tadi kurangnya terbitan buku. Ini kita memfasilitasi komunitas-komunitas baca untuk melakukan kegiatan-kegiatan menulis.
Di kelompok-kelompok apa istilahnya ada komunitas baca, komunitas.
Menulis itu. Kita fasilitasi untuk menulis bahan-bahan yang ada di sekitarnya.
Tadi kita sebut bahwa Indonesia hanya menerbitkan 18.000, sementara di India 100.000, di Tiongkok. Jadi jumlah buku yang tersedia sebenarnya lebih sedikit.
Lah, ini kita harus bandingkan negara yang populasinya juga cukup tinggi.
Kalau Jerman mungkin kan populasinya kan jauh di bawah Indonesia.
Tapi kalau saya lihat minat baca atau minat terhadap buku di kota-kota, misalnya kalau ada obral buku dan jualan buku itu selalu dibanding.
Dibanjiri oleh masyarakat yang membelinya. Jadi sebenarnya ada ketimpangan ya, siapa yang memiliki minat baca di masyarakat urban mungkin mereka sudah lebih memilikinya ya ketimbang misalnya di daerah atau di daerah yang cukup terpencil.
Nah, bagaimana ini menutup gapnya, apalagi dari segi akses terhadap buku-buku?
Jadi sebenarnya gini Mbak Desi, kita tidak boleh orang-orang pedalaman itu kalau kita datang membawa buku dengan taman bacaan keliling, luar biasa minatnya.
Berarti memang kita harus mencari cara untuk mempertemukan antara buku-buku yang ada ini dengan masyarakat.
Seringkali mungkin gaya perpustakaan kita harus dirubah. Bukan hanya sekedar menyediakan buku, tapi juga harus mendekati masyarakat.
Ini kita lihat fenomenanya kalau kita kan punya beberapa mobil keliling ya untuk itu. Sekitar datang ke masyarakat luar biasa minatnya.
Tetapi buku-buku yang di taman bacaan orang datang.
Itu nggak ada.
Ini barangkali kan kita harus perbaiki pola-pola pengelolaan taman bacaan, perpustakaan itu agar semakin mendekat kepada masyarakat. Iya.
Tapi di era sekarang ini kan era digital dan perangkat seperti tablet-tablet untuk bisa baca buku juga semakin banyak.
Ini ke depannya ada tempat untuk meningkatkan minat baca di Indonesia.
Ya, jadi kita di Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan di samping buku-buku yang konvensional.
kita juga bisa mendekati
Kita juga melakukan digitalisasi buku.
Jadi ada beberapa judul buku yang dibeli oleh kementerian kemudian dibuat digitalisasi.
Nanti orang bebas mengakses buku itu melalui HP, melalui komputer.
Jadi ini juga kemajuan ini juga kita harus kita manfaatkan, bukan.
Bukan kita hindari. Kita manfaatkan agar akses buku semakin banyak.
Dan kita juga banyak bekerja sama dengan.
Pihak swasta yang menyediakan layanan layanan itu.
Dan kita berikan kepada taman-taman bacaan itu akses gratis.
Kita punya bantuan, kita distribusikan ke taman-taman bacaan, mereka akses gratis terhadap buku-buku yang digital.
Nah, tapi kan buku-buku yang banyak lah orang misalnya masih suka kan baca buku secara real ya, lebih nikmat.
Tapi kalau saya lihat juga misalnya dibanding dengan India dan di China itu harga buku di Indonesia itu kan relatif jauh lebih mahal.
Karena kertasnya juga lebih mahal, mungkin kena pajak atau.
Lain sebagainya. Nah, ini harusnya ada jalan atau insentif ke depan supaya penerbitan buku itu tidak terlalu mahal.
Sehingga harga harganya juga bisa jauh lebih terjangkau.
Bagaimana ini, Pak Santo?
Jadi begini, karena kenapa buku sekarang itu mahal?
Karena peminatnya sedikit.
Ya, karena penilaian sedikit. Jadi
Jadi kan tidak bisa terbit dalam jumlah banyak.
Tapi kan untuk kita nanti.
Obsesinya, kalau semakin orang Indonesia itu semakin banyak yang membaca, maka buku akan diterbitkan semakin banyak.
Atau mungkin sekarang peminatnya sedikit karena jumlah buku yang tersedia juga sedikit.
Enggak sedikit juga, enggak sedikit juga sebetulnya kalau dibanding yang minat kan.
Karena peminatnya sedikit, jadi bukunya sedikit.
Atau mungkin ada program untuk mensubsidi khususnya buku-buku yang memang jadi wajib bacaan anak-anak.
Ini kan misalnya ada memang buku yang dijadikan wajib, buku fiksi yang wajib gitu.
Nah, itu ada semacam subsidi lah gitu supaya tidak.
Mungkin itu menjadi bahan pemikiran terutama untuk yang pembaca pemula ya.
Barangkali ini untuk baik untuk penulis pemula maupun pembaca pemula harus ada subsidi.
Sehingga mereka juga menerbitkan buku itu tidak terlalu mahal.
Sehingga untuk pasarnya juga tidak mahal.
Tetapi ada beberapa cara yang sebenarnya untuk mengatasi itu.
Nanti demand-nya semakin meningkat, mesti akan produksi banyak.
Karena buku itu kan polanya kan kalau mencetak semakin banyak kan semakin murah, semakin efisien.
Kalau kita misalnya mencetak 2000 itu hanya BEP ya harganya jadi mahal.
Ya, baik. Walaupun kalau kita lihat misalnya ada toko buku dan mereka melakukan obral atau menjual buku dengan harga khusus.
Itu peminatnya tuh.
Ya, luar biasa.
Padahal judul-judulnya banyak judul-judul asing.
Kita istirahat sebentar, Pak.
Santo, tapi kita akan lanjutkan setelah informasi berikut ini perbincangan.
Memang kali ini kita membahas lebih banyak mengenai minat baca dan meningkatkan peran lingkungan serta masyarakat.
Supaya minat baca kita juga bertambah ya.
Dengan tambahan narasumber lainnya juga.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, masih bersama Insight.
Dari data Perpustakaan Nasional terdapat 1.094 perpustakaan umum dan 497 perpustakaan khusus yang tersebar di seluruh Indonesia.
Lokasi perpustakaan yang dimiliki pemerintah ini rata-rata masih terpusat di ibu kota provinsi, kota atau kabupaten saja.
Belum banyak yang berada di tingkat kecamatan atau desa.
Terutama daerah-daerah yang lokasinya terpencil.
Nah, sejauh mana peran masyarakat serta keluarga dalam menumbuhkan budaya membaca?
Kita lanjutkan perbincangan.
Saya ditemani oleh Kepala Subdirektorat Pendidikan Keaksaraan dan Budaya Baca dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Santo.
Dan kini juga sudah ditemani oleh Sandi Taruni, eksternal 1001 Buku.
Halo Sandi dan juga Pak Santo.
Apa ini? 1001.
Buku komunitas relawan dan pengelola taman baca anak di.
Bukunya memang 1001 jumlahnya. Mudah-mudahan lebih dari itu. 1001 mimpi. 1001.
Jadi berapa kira kira buku yang sudah dimiliki dan dari mana mana saja didapatkan?
Oke, 1001 Buku ini fokus kerjanya adalah support taman baca anak di Indonesia.
Dan sekarang dalam kurun waktu 13 tahun ini kita udah ada. Sudah 13.
tiga belas tahun ya
Lebih dari 450 taman baca di dalam jaringan kita.
Mana-mana saja itu taman bacaan?
Seluruh Indonesia itu dari ujung Aceh sampai dengan Papua.
sampai ke pelosok pelosok kalau begitu
Dan.
Dalam bentuk apa taman bacaannya?
Taman baca anak ini bisa ada taman baca masyarakat dan taman baca anak.
Tapi kita memang fokusnya ke anak sebetulnya 1001 Buku.
Tapi banyak jaringan kita itu adalah taman baca masyarakat yang lebih umum.
Itu di tempat tempat tertentu atau bisa dengan mobil dan lain sebagainya?
Kalau soal akses ke taman bacanya itu sangat variatif.
Ada yang di pulau, ya berarti mesti pakai jalan darat dan jalan laut.
Ada yang paling jauh itu sebetulnya di perbatasan, selain di Papua itu di perbatasan Indonesia Malaysia, Kalimantan.
Itu aksesnya memang untuk nyampe si buku itu bisa sebulan.
Yang udah sangat pelosok sekali itu.
Dan memang kita yang independen kan.
Jadi tidak berhubungan dengan sebuah instansi atau lembaga tertentu.
Jadi memang benar-benar masyarakat yang inisiasi.
Jadi ini buku yang memang didonasi diberikan oleh masyarakat gitu.
Jadi kalau nanti bukunya sudah dikirim ke sana, jadi permanen ya taman bacaannya.
Sebetulnya yang kita support adalah taman baca yang sudah berdiri. Yang sudah berdiri.
Karena kita nggak mau terbelenggu lagi dengan.
dengan infrastruktur tempat dan lain sebagainya
Program. Jadi orang cuma pengen dapat program, bikin taman baca.
Kita nggak mau terbelenggu di situ. Kita pengen memang dia sudah ada taman bacanya.
Jadi Sandi menyediakan buku-bukunya.
Ini sangat membantu kan Pak Samto kegiatan-kegiatan dari LSM dan inisiatif masyarakat.
Betul, memang banyak sekali membantu.
Jadi kita itu ada sekitar 6.000 taman bacaan masyarakat, Mbak Desi.
Jadi kalau tadi perpustakaan yang di provinsi dan kabupaten itu yang struktural.
Tapi kalau kita yang di masyarakat yang dibantu dari 1001 buku ini ada 6 ribuan.
Dan itu murni oleh masyarakat, bukan oleh pemerintah.
Jadi kalau ini kita gerakkan sebenarnya luar biasa.
Jadi tanpa kontribusi masyarakat ini pemerintah nggak bisa terlalu banyak yang dilakukan.
Jadi kita apresiasi betul para penggiat literasi yang di taman bacaan.
Kemudian para ini yang seperti 1001 buku, 22 dan sebagainya.
Itu banyak sekali membantu teman teman kita.
Bahkan dari penerbit pun juga seperti itu, membantu.
Jadi kalau beli satu buku dapat dua buku.
Itu kalau yang beli taman bacaan.
Tapi kan kemampuannya tidak seberapa.
Yang banyak yang dibantu ini.
Tapi pengelolaan itu sendiri bagaimana?
Kan membutuhkan biaya untuk mengirim buku-buku ini ke apalagi ke seluruh pelosok-pelosok nih, Sandi.
Jadi bagaimana ininya lah.
Organisasi ini? Awalnya kita benar-benar memang cuma mulung buku.
Tapi dengan berjalannya waktu ternyata lebih kompleks permasalahannya.
Bagaimana buku itu bisa sampai ke tangan masyarakat.
Bukan nanti jatuh ke mana terus dijual.
Itu kan bisa saja terjadi.
Dan yang lebih challenging adalah how to maintain.
Bagaimana mempertahankan taman baca itu bisa sustain.
Karena banyak sekali taman baca itu yang larinya ke kita itu adalah.
X dari inisiasi program-program teman-teman yang lain, tapi tidak di-maintain.
Itu banyak sekali.
Dan banyak sekali dari sekolah.
Cara memaintain itu bagaimana supaya sustainable?
Kita ini penguatan dari jaringan kita.
Kita kan benar-benar tetap komunikasi dengan mereka.
Jadi kita tetap bertanya.
Apa yang menjadi kendalanya mereka.
Terus tiap bulan kita kirimkan buku, itu kan pasti ada komunikasi.
Jadi nggak terputus jalurnya.
Dan sekarang ini kita sudah mulai ke riset dan pengembangan untuk minat baca dan survei minat baca sama keefektifan.
Nah, itu sudah ada hasilnya? Dari taman baca kita sendiri.
Kira-kira seperti apa bentuk surveinya?
Kita baru mulai awal tahun ini.
awal tahun ini
Awal tahun ini dan surveinya itu sudah kita kirimkan ke taman-taman baca.
Survei itu adalah terkait dengan salah satunya itu apa yang menyebabkan faktor-faktor anak-anak suka baca.
Yang seperti itu.
Yang itu yang benar-benar kita coba angkat.
Sudah ada hasilnya dari survei itu?
Kira-kira sudah kelihatan.
Masih diolah ya.
Belum bisa kita ini kan.
Tapi secara umum sih kalau bisa dibilang di khususnya taman baca kita.
Kita sebetulnya enggak.
Itu tidak bisa dibuat seperti itu kalau terfokus ya.
Kalau general general itu mungkin ya.
Karena penduduk kita kan besar sekali.
Dan anak-anak biasanya suka membaca.
Saya jarang ketemu anak yang tidak suka baca.
Ya minimal baca komik lah mereka suka.
Ini yang 1001 ini lebih suka mereka relawan ya?
Ada jumlahnya berapa sekarang yang ikut?
Aktif sih pengurus itu antara 30 sampai 50, bolak-balik lah ya.
Itu pendanaannya dari mana?
Ada donatur. Donaturnya itu ada perorangan, ada instansi juga.
Lebih banyak sih buku.
Nah, buku-bukunya dapat di mana, dari penerbit atau dari toko buku?
Ada perorangan, ada toko buku, ada perusahaan.
Kita ada mitra-mitra yang sangat baik sekali dengan kita memberikan buku-buku.
Dari beberapa perusahaan itu sangat membantu.
Karena mereka kasihnya ribuan.
Jadi itu sangat membantu.
Tapi perorangan juga sangat bagus ini.
Tapi ini lebih fokus untuk buku-buku untuk anak-anak ya.
Memang harus dimulai dari anak-anak ya.
Tapi guru-guru ini bagaimana?
Karena minat baca ini juga kalau gurunya ternyata nggak suka baca.
Dan juga tidak terlalu antusias mengikuti program ini bagaimana?
Jadi kita untuk mengembangkan minat baca dan daya baca ini kan kita kemas, kita serang dari berbagai penjuru istilahnya.
Dari keluarga, sekolah, dan masyarakat.
Dan di sekolah sendiri juga kita adakan pelatihan guru untuk mengembangkan budaya baca ini.
Jadi jangan sampai anaknya suruh baca, gurunya main ke mana-mana. Ini.
Kita juga kita adakan pelatihan guru, kepala sekolah, penilai, pengawas semua.
Kita arrange agar fokus pada minat baca ini.
Kemudian untuk yang
Ya mungkin harus ada di target misalnya setiap buruh minimal dalam satu bulan itu harus tamat berapa buku.
Jadi ada tagihan, Mbak Desi, istilahnya tagihan ya.
Jadi kalau guru sekian buku, kalau anak SMP harus sudah membaca sekian buku satu tahunnya.
Coba contohnya ada berapa angka-angka yang diwajibkan?
Kalau di sekolah.
Kalau di sekolah.
Itu satu tahun 20.

Hanya sebenarnya 20.
Ya, kan baru pembiasaan.
Baru pembiasaan kita, belum.
Ya, satu bulan bisa dua buku lah.
Ya, hampir dua buku lah.
Tapi kalau guru harusnya lebih banyak lagi.
Guru lebih banyak.
Guru harus lebih banyak karena guru nanti juga harus memberikan pengarahan arah kepada anak-anak untuk membaca buku yang mana.
Kalau guru tidak membaca kan tidak bisa memberikan arahan.
Tidak memberikan contoh yang baik.
Oke, kita istirahat sebentar.
Sandi dan juga Pak Samto. Setelah informasi berikut ini kita lanjutkan perbincangan menarik kita mengenai upaya menumbuhkan budaya membaca di Indonesia ini.
Ya, kita lanjutkan pembahasan mengenai upaya menumbuhkan budaya membaca.
Saya ditemani Kepala Subdirektorat Pendidikan Keaksaraan dan Budaya Baca dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Santo, dan juga Sandi Taruni dari komunitas 1001 Buku dengan 1001 Mimpi ya.
Sudah 13 tahun ya, dan kira-kira kalau dari segi jumlah buku yang sudah disalurkan itu sudah terhitung?
Sandi? Sudah terhitung, tapi nggak hafal faktanya. Berapa?
Ratusan ribu lah.
Mungkin ya juta.
Aku ada sih datanya kita di website kita ada.
Dan ini masuk ke taman-taman bacaan yang sudah existing, yang mudah-mudahan juga dirawat dengan baik ya, sehingga banyak yang bisa menikmati.
Buku yang paling diminati seperti apa buku anak-anak ini?
Kalau soal minat ke bukunya, ini sebenarnya salah satu yang sedang kita olah.
Jadi anak-anak itu kan rata-rata senang menggambar.
Nah, dan menariknya yang survei dan riset yang kita buat itu kita based on gender, suku, kesukuan, apakah ada ininya apa korelasinya ke situ, terus usia pasti.
Nah, faktor-faktor itu yang sedang kita olah. Tapi kalau soal
Ya, pasti menarik nanti kalau sudah ada hasil surveinya.
Kita semua sangat antusias untuk melakukan itu dan saya di beberapa media juga terus woro-woro.
Tentang hal-hal survei dan riset baca ini, karena semua riset dan statistik yang kita dapat itu adalah dari luar negeri.
Ini kebetulan ada Pak.
Ada Pak Santonya.
Tapi yang jelas keberadaan upaya masyarakat untuk membantu ya dalam gerakan nasional ini sangat ini ya baik ya.
Justru apa kayak di luar apa yang kita duga.
Awalnya kan kayak sedikit itu.
Tetapi begitu kita mulai Gerakan Indonesia Membaca, luar biasa.
Luar biasa. Baik di pusat, di kabupaten kota maupun di kampung-kampung.
Kan kita juga mengembangkan namanya kampung literasi.
Ini tadi yang taman bacaan yang sudah established, kita kembangkan menjadi kampung literasi agar mereka berperannya itu satu kampung.
Contohnya di mana yang sudah di?
Dirangkas ya.
Dirangkas, di Lebak.
Itu seperti apa kampungnya?
Jadi gini, ada taman bacaan.
Dia membudayakan membaca itu di seluruh kampung.
Melibatkan RT, RW, kemudian bukan hanya di taman bacaan, dia juga membuat pojok-pojok baca di setiap RT.
Tadi konsepnya kalau di sekolah tiap kelas ada pojok bacanya.
Di kampung literasi itu setiap RT, setiap RW ada pojok bacanya.
Jadi semua orang bisa membaca.
Kalau anak-anak tadi hanya kesempatan 15 menit membaca di sekolah.
Ya berlama-lama di taman bacaan bisa berlama-lama.
Ini menarik sekali karena kalau dulu mungkin zaman sebelum ada gadget itu lebih inilah, lebih mudah lah meningkatkan minat baca.
Tapi sekarang kan banyak banyak saingan ya untuk mengambil alih perhatian.
Ada games, video, gadget dan lain sebagainya.
Minat baca Bapak Ibu di sini.
Berapa buku kira-kira Pak Santo sendiri baca dalam sebulan?
Sebulan ya dua tiga lah.
Hanya dua atau tiga buku.
Biasanya buku-buku apa saja? Fiksi atau buku pengetahuan, biografi?
Kalau itu enggak ada.
Tapi kebanyakan buku-buku yang fiksi, kemudian buku-buku sastra.
Itu lokal atau internasional?
Terjemahan. Lokal, lokal. Lokal ya. Ada penulis favoritnya Pak Santo?
Ini penulis favorit saya.
Al Mansur ini kalau dibaca enak banget anunya.
Oh, ini yang sedang dibaca ya.
Coba apa kita lihat nih harus ada pembuktian bahwa memang Pak Samto yang sebagai dirjen itu.
Tapi kalau menurut saya harus lebih dari dua lah.
ya dua tiga lah
Dua tiga lah itu. Dua itu biasanya seminggu.
Karena juga apa?
Karena lebih suka main gadget.
Sandi, berapa buku rata-rata?
Aku sih kalau untuk buku.
Satu buku 500 lembar itu bisa 2-3 hari lah.
Ini contoh yang baik.
Tapi kalau sebulan berapa itu?
Ya, kita hitung saja misalnya kalau satu buku bisa seminggu itu bisa dua tiga buku.
Kan ada buku favorit?
Ya, beberapa pengarang favorit saya ada.
Dari dalam sih pastilah yang Pak Pram, yang.
Yang lebih ke sastra.
Jadi yang memang berlatar belakang sebuah pergolakan di masyarakat yang kayak gitu.
Kalau di luar aku suka Peter Carey.
Jadi sebenarnya ini karena kecintaan Sandi sendiri terhadap buku sehingga 1001 ini di.
Lebih kurang sih.
Lebih kurang karena sebetulnya aku sampai 13 tahun ini 2002.
Saya masuk 1001 Buku sampai sekarang masih di situ.
Karena masih murni.
Pure.
Dia tidak ada apa sih, vested of interest dari macam-macam gitu.
Jadi benar-benar kita pure, kita memang ngumpulin buku, kita kerja-kerja semuanya teman-teman, itu sangat luar biasa saya.
Oke, kenapa sebenarnya ini mungkin kalau ada yang menanyakan, ah tapi kan buku capek bacanya, pusing dan lain sebagainya, lebih enak main games atau baca komik.
Kenapa membaca itu sangat penting?
Membaca itu bagi saya pribadi ya tentunya.
Itu sesuatu yang sangat sifatnya mungkin lebih ke spiritual kalau sayanya gitu.
Karena di situ banyak sekali yang kita bisa dapat mengolah pikiran dan imajinasi. Nah,
Kenapa penting sekali buat anak-anak?
Karena anak-anak ini kan perlu sebuah ruang.
Ruang di dalam dirinya untuk mengolah rasa, mengolah imajinasi, mengolah dan lain-lain.
Dan salah satu medianya adalah buku.
Karena di situ tentunya buku yang betul ya, yang pas buat anak.
Yang memang bisa membantu mengembangkan daya pikir, daya imajinasi dan juga.
Pak Samto yang harus paling pakar ini mengenai kenapa kita perlu meningkatkan minat baca, apalagi bagi negara Indonesia ini yang masih berkembang.
Jadi gini, kalau membaca itu yang pertama, yang jelas merangsang imajinasi kita keluar dari apa? Dari.
Kebiasaan. Itu kita pasti.
Kan kita membaca buku ini bisa kita pikirannya bisa di Makassar, bisa di New York kan, membaca buku.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua terkait dengan pengetahuan.
Karena pengetahuan yang abadi itu ada di buku.
Kalau di gadget itu kan akan, tapi kalau yang di buku cepat lupa. cepat lupa
Kalau di buku ini akan abadi selamanya untuk peningkatan pengetahuan.
Kemudian banyak survei membuktikan bahwa negara-negara yang maju itu.
Negara-negara yang tingkat literasinya tinggi.
Sementara ya kita masih rendah.
Oleh karena itu untuk kita menjadi maju bersama-sama ya semua harus kita tingkatkan literasinya.
Bukan hanya di kota, tapi sampai di pelosok-pelosok pedesaan, di taman-taman bacaan.
Oleh sebab itu gerakan nasional seperti yang sekarang ini, gerakan literasi ini sangat penting untuk diterapkan.
Tapi yang penting memang dilaksanakan dan semuanya bisa merasakan ya benefitnya ya.
Semua merasakan dan semua bertanggung jawab. Semua bertanggung jawab.
Nah, ini katanya kalau masyarakat sih sudah sangat membantu.
Terima kasih banyak Pak Santo dan juga Sandi, sukses terus dengan 1001 bukunya.
Semoga taman bacaannya semakin lama semakin banyak jumlahnya dan juga semakin tersebar ya di seluruh pelosok.
Ya, menumbuhkan budaya membaca memang harus dimulai sejak usia dini.
Karena pada dasarnya anak-anak memiliki rasa ingin tahu yang tinggi terhadap banyak hal.
Dan ini juga bisa terjadi.

Pemerintah memang harus menyediakan akses yang mudah dan terjangkau bagi semua lapisan masyarakat untuk mendapatkan buku yang berkualitas.
Nah, di sisi lain dibutuhkan juga peran aktif dari kita-kita ini.
Dari masyarakat dan juga orang tua untuk menumbuhkan minat membaca sejak usia dini.
Sehingga membaca itu menjadi sebuah budaya, sebuah kebiasaan ya.
Dan literasi dapat benar-benar menjadi poros pendidikan.
Kami akan hadirkan kisah pelayaran perahu pustaka dari Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Yang menjadi perpustakaan keliling bagi masyarakat di pesisir Selat Makassar.
Demikian Insight hari ini.
Saksikan kembali Insight besok bersama saya, Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye bye.
Seperti inilah kegiatan rutin Ridwan setiap kali hendak berlayar.
Persiapan bahkan semakin serius.
Pada pagi hari.
Karena ini bukan pelayaran biasa dengan perahu biasa.
Ini pelayaran perahu pustaka.
Jadi kadang itu anak-anak itu bisa tidak sekolah beberapa bulan.
Karena gurunya bolos.
Ya, akses terus.
Ini kan kalau pulau kecil itu, kalau di darat itu dia kayak di pedalaman.
Jadi dari pengalaman itu ya.
Kebetulan ada juga teman mau bantu.
Kita mau ini adakan perpustakaan terapung untuk datangi mereka.
Majene menjadi persinggahan pertama perahu pustaka kali ini.
Karena kondisi laut pasang,
Kali ini perahu pustaka tidak mengizinkan pengunjung naik.
Membaca buku di atas kapal.
Satu persatu anak dan orang tua datang ke Taman Kota Majene.
Untuk membaca buku.
Orang ya, bekas kura-kura memiliki empat kaki.
Dan termasuk hewan melata.
Biasanya baca bukunya di mana kalau nggak di sini?
Di sekolah banyak buku begini juga atau enggak?
Sejak awal, mewujudkan perahu pustaka bukanlah hal yang mudah.
Untuk biaya pembuatan kapal.
Ridwan dibantu temannya.
Seorang budayawan asal Baru, Sulawesi Selatan.
Tak bisa dipungkiri.
Dana operasional yang terbatas.
Menyebabkan perahu pustaka tak bisa selalu berlayar.
Bahkan tak ada jadwal pasti.
Variasi buku juga menjadi tantangan perpustakaan keliling ini.
Untuk operasional sehari-hari saja,
Ridwan mengalami kesulitan.
Apalagi untuk memperkaya jenis buku bacaan.
Di tengah segala kesulitan menjalankan perahu pustaka,
Ridwan selalu kembali pada satu pemikiran sederhana. Oke.
Seperti kita kan.
Masa kecilnya kan tidak pernah bersentuhan seperti ini. Iya.
Ya, alhamdulillah bisa seperti sekarang ya.
Mungkin teorinya misalnya masa kecilnya anak-anak ini dia sentuh buku ya.
Kemungkinan besar kalau mereka dewasa kan ya lebih baik daripada kita.
Ridwan mengetahui betul.
Tak ada jalan pintas untuk cita-citanya itu.
Tak ada istilah putar haluan.
Karena bagi Perahu Pustaka,
Sekali layar terkembang.
Surut kita berpantang.